Ratusan sopir angkutan kota Selasa siang menggelar sweeping saat aksi mogok di ruas Jalan Tajur, Kota Bogor, Jawa Barat.
Mereka memaksa penumpang turun dari angkot.
Dan akibatnya polisi harus mengevakuasi puluhan warga yang terlantar di jalan.
Para supir ini menuntut Dinas Perhubungan mencabut izin pemberlakuan angkot modern di Kota Bogor.
Sejumlah pengemudi ini menghentikan laju angkot yang melintas di Jalan Raya Tajur, Kota Bogor, Jawa Barat.
Saat berunjuk rasa dan melakukan aksi mogok pada Selasa siang.
Para penumpang juga dipaksa turun.
Selain terpaksa berjalan kaki, warga mengaku kesulitan melanjutkan perjalanan ke tempat tujuan.
Polisi akhirnya mengevakuasi warga yang terlantar menggunakan kendaraan pickup.
Dalam aksinya, lebih dari 100 sopir angkot serentak melakukan aksi mogok.
Dalam tuntutannya, para sopir mendesak dinas terkait mencabut izin mobil angkot modern.
Yang diketahui mulai beroperasi awal pekan kemarin.
Selain dianggap merugikan omset para sopir, keberadaan angkot modern juga dinilai mengancam pengusaha angkot.
Yang tengah didesak aturan baru Pemkot Bogor.
Pasalnya, para pemilik terlanjur melakukan peremajaan armada.
Serta membayar administrasi terkait pemisahan trayek baru.
Itu angkot yang putih, yang baru, ya, kembalikan trayek yang dari gubernur. Seperti semula ya? Semula. Kang, ini mau sampai kapan, Kang, aksi ini, Kang? Kalau
Hari ini nggak.
Nggak ada relasi.
01, bukan 09.
03, belum 02. Belum.
ini berol satu

Satu, mengaruhi pendapatan kita.
Kedua, yang jelas saya ngomongin Bogor udah macet.
Supir teh udah online.
Bapak Bima Arya teh geuningan kamari ge nya udah diturunkan.
angkotnya ratusan juta

sekarang dijual angkot ibu nggak bisa
Ngiridit tapi kan 200 juta dari dulu. Sekarang.
Akibat aksi mogok ini, lalu lintas macet parah selama berjam-jam.
Sementara, aksi sopir bubar setelah polisi memediasi perwakilan sopir.
Masuk ke dalam gedung Dinas Perhubungan setempat.
Sebelumnya, angkot modern setempat dirilis Wali Kota Bogor.
Dengan jalur operasi melintasi jalur Ciawi.
Angkot modern itu mulai beroperasi dengan jumlah armada mencapai 125 unit.